Ini ya, terdakwa Sambo ini itu kan kalau biasanya sepengetahuan saya ya, kalau atasan, kalau jenderal itu tidak akan pegang senjata itu sendiri.
Maksudnya ataupun dipegang ditaruh di mana, itu saudara tahu enggak? Misalnya kalau ada senjata ditaruh di mana?
Tergantung. Sepengetahuan saudara saksi selama melayani Pak FS itu beliau ini punya senjata apa aja?
Yang biasa dipegang.
Jadi di mobil itu di depan untuk ajudan kami ada senjata laras panjang Sig Sauer MCX.
Baru di belakang.
Tempat duduk ajudan itu ada satu senjata yang nyantol, itu Wilson Combat.
Baru di kopelnya Pak Efes itu kopel dinas ada senjata kebot.
Baru di dalam ransel dinasnya Bapak itu ada senjata yang kecil, Ibu, saya tidak tahu itu merek apa.
Baru ada satu lagi senjata Glock, Ibu.
Yang di dalam ransel.
Ini setelah.